Dalam beberapa bulan lagi warga Jakarta bisa segera mengakses rute baru Transjakarta.
Yaitu Koridor 13 jurusan Kapten Pierre Tendean Ciledug.
Meski belum beroperasi, koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama berkesempatan menjajal salah satu halte di koridor 13.
Di atas sana adalah jalur Transjakarta Koridor 13 jurusan Ciledug Tendean.
Yang melintas di kawasan Simpang CSW Trunojoyo, Jakarta Selatan.
Jalur ini berada di atas ketinggian 20,7 meter dari permukaan jalan.
Bersama salah satu warga Jakarta, saya akan mencoba untuk menjajal halte ini. Lantai 3, 115, 116, 117 anak tangga total sudah kami berdua lewati sejak tadi dan menghabiskan

Yang naik ke sini itu bukan hanya kita anak muda, sementara kan ada lansia juga, ada ibu hamil juga.
Informasi yang saya dapatkan dari pihak Transjakarta dan juga dari Dinas Pekerjaan Umum Provinsi DKI Jakarta.
Bahwa nantinya di halte ini juga akan dilengkapi dengan lift dan juga eskalator.
Dari total 12 halte yang ada di koridor 13 Transjakarta jurusan Kapten Pierre Tendean Ciledug,

pertanda yang terakhir adalah yang ada di atas ketinggian seperti ini
Jika nanti lift dan eskalator sudah dipasang dan rute ini sudah mulai beroperasi pada bulan Juni 2017 nanti.
Maka pihak pengelola harus benar-benar serius dalam melakukan pemeliharaan dan juga pengawasan.
Agar fasilitas publik ini menjadi fasilitas publik yang benar-benar ramah untuk semua kalangan.
Dan agar anggaran lebih dari 2,5 miliar rupiah untuk pembangunan koridor 13 ini.
Bisa dioptimalkan dengan baik dan bermanfaat.
Untuk seluruh warga Jakarta.
Mahardika Utama, Jakarta.